Saudara-saudara, hari ini kembali kami akan melaporkan update tentang kinerja kesehatan.
Pada tanggal 1 Juli 2020 yang kita himpun datanya dari kemarin pukul 12.00 sampai dengan hari ini.
Dan beberapa yang akan kita lakukan kajian dalam seminggu terakhir.
Terkait dengan data yang sudah kita analisa bersama tim untuk kita sampaikan kepada saudara-saudara sekalian.
Hari ini kita telah melaksanakan pemeriksaan spesimen sebanyak 21.738 spesimen.
Sehingga akumulasinya saat ini menjadi 825.636 spesimen.
Dari pemeriksaan ini kita dapatkan kasus konfirmasi positif sebanyak 1.385 orang.
Sehingga totalnya menjadi 57.770 orang.
Kalau kemudian kita perhatikan kembali sebaran dari kasus positif yang kita dapatkan adalah sebagai berikut.
DKI Jakarta hari ini melaporkan kasus baru sebanyak 217 orang dan sembuh 168 orang.
Jawa Timur melaporkan 185 kasus baru dan 187.
Kemudian Jawa Tengah melaporkan 173 kasus baru dengan 100 sembuh.
Maluku Utara hari ini melaporkan penambahan kasus sebanyak 147 orang dengan 7 sembuh.
Sulawesi Selatan 130 kasus dengan 52 sembuh.
Ada 16 provinsi yang hari ini melaporkan kasus baru di bawah 10.
Dan 16 provinsi di bawah 10 dan 5 provinsi tanpa ada kasus baru.
Sementara kasus sembuh cukup signifikan untuk Bali misalnya.
Dari 34 kasus baru yang dilaporkan hari ini, 62 orang sembuh.
Banten 10 kasus baru, 21 sembuh.
Kalimantan Timur 7 kasus baru dengan 15 sembuh.
Maluku, 7 kasus baru.